Sejumlah Aremania dan warga Mojosari, Kabupaten Malang membuat spanduk dari bahan-bahan ala kadarnya.
Tidak ada yang istimewa. Tulisan yang mereka buat dari cat semprot.
Namun isi spanduk inilah yang menjadi inti pesan.
Mereka ingin tulisan dalam spanduk tersebut menjadi penanda bahwa mereka menanti keadilan bagi para korban tragedi Kanjuruhan.
Tiap gang mereka datangi.
Spanduk beragam tulisan itu dipasang tepat di bibir gang. Ya, salah satunya buat spanduk ini, buat tulisan, biar ada keadilan yang benar-benar terbuka gitu. Nggak ada yang ditutup.
Bukan hanya di kampung-kampung.
Spanduk perlawanan juga tersebar di seantero Malang, termasuk kawasan Boulevard.
Membuatnya menumpahkan kekesalan kepada aparat keamanan sekaligus tuntutan keadilan bagi para korban.
Mural ini salah satunya.
Tak diketahui siapa pembuatnya.
Isi mural menunjukkan seorang ibu memangku tubuh anaknya yang telah menjadi mayat.
Di belakangnya terdapat gambar aparat dan sosok berjas membawa payung.
Sementara itu, sejumlah elemen Aremania meresmikan posko krisis center dan tim pencarian.
Mereka berupaya mengungkap kebenaran sekaligus mendampingi korban dan keluarga korban untuk mendapatkan keadilan.
Dalam tim ini ada pula elemen organisasi masyarakat sipil, misalnya Konfederasi Kontras.
Adapun tim ini dibentuk bertujuan untuk mengusut tuntas.
Mengungkap kebenaran dan pemenuhan keadilan bagi korban dan keluarga korban.
Dalam tragedi kemanusiaan, tindakan kekerasan, dan pelanggaran HAM di Stadion Kanjuruhan 1 Oktober.
Tragedi Kanjuruhan terjadi pada 1 Oktober usai laga Arema melawan Persebaya.
Mabes Polri sudah menetapkan 6 tersangka dalam kasus ini.
Tiga dari unsur sipil dan tiga lainnya merupakan anggota polisi aktif.
Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo mengatakan.
Tidak menutup kemungkinan jumlah tersangka bertambah.